Kita bergabung ke Mapolda Jawa Timur untuk mengikuti konferensi pers yang akan disampaikan oleh Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Baik yang meninggal maupun yang luka-luka.
Kemudian dari tim Polri, Polda terutama, di backup oleh Mabes Polri, melakukan investigasi untuk mengidentifikasi pelaku tiga lokasi tersebut.
Dan dalam waktu yang singkat kita sudah bisa mengungkap pelakunya.
Rekan-rekan dan publik semua sudah mendapatkan informasi tentang satu keluarga.
Atas nama Saudara Dita, berikut istri dan dua anaknya yang laki-laki.
Serta dua anaknya yang perempuan yang terlibat dalam tiga serangan tersebut.
Kemudian kita sudah mengidentifikasi kelompoknya.
Yaitu Jemaah Ansar Daulah JAD dari Surabaya, Sel Surabaya.
Dan kemarin sudah saya sampaikan juga kemungkinan motifnya yaitu yang terkait dengan serangan ini.
Karena adanya instruksi dari ISIS sentral ya, yang mereka terdesak.
Dan kemudian memerintahkan sel-sel lainnya di seluruh dunia untuk bergerak.
Kita ketahui bahwa selain serangan kemarin di Surabaya, juga ada serangan di Paris.
Hari Minggu yang kemarin.
Satu pelaku dengan menggunakan pisau.
Satu meninggal dunia.
Empat terluka, termasuk pelakunya kemudian tertembak mati oleh polisi di Paris.
Nah, kemudian di tingkat lokal sendiri saya sudah menyampaikan.
Diduga adalah pembalasan dari kelompok JAD karena pimpinannya Aman Abdurrahman.
Bulan Agustus lalu yang dia dibebaskan dalam kasus pendanaan serta mengorganisasi latihan.
para militer ilegal bersenjata
Paramiliter ilegal bersenjata.
Kemudian yang bersangkutan divonis.
Dan harusnya keluar bulan Agustus tahun lalu, kemudian ditangkap kembali.
Karena yang bersangkutan diduga keras terkait dengan perencanaan pendanaan bom Thamrin di Jakarta.
Di tahun.
Kemudian setelah itu berganti kepemimpinan dialihkan kepada tokoh pimpinan JAD Jawa Timur.
Yang bersangkutan beberapa bulan kemudian, lebih kurang 5 atau 6 bulan yang lalu ditangkap lagi.
Mabes Polri dalam kaitan pendanaan untuk memasukkan senjata api dari Filipina Selatan ke Indonesia.
Otomatis dilakukan proses hukum terhadap yang bersangkutan.
Dan itu membuat kelompok-kelompok jaringan JAD yang ada di Jawa Timur.
Termasuk yang ada di Surabaya ini.
Mereka memanas dan ingin melakukan pembalasan.
Sehingga kemarin saya sebutkan kerusuhan di Makobrimob Kelapa II Jakarta.
Itu tidak sekedar mengenai masalah makanan.
Boleh masuk dari keluarga ya, kepada para tahanan.
Tapi juga.
Karena ada dinamika internasional tadi.
Upaya untuk melakukan kekerasan pembalasan pasca ditangkapnya.
Kemudian untuk dinamika di Jawa Timur sendiri.
Yang paling bereaksi adalah JAD cabang Surabaya.
Yang dipimpin oleh kelompok ini.
Melakukan langkah-langkah secara tertutup mereka.
Untuk melakukan serangan.
Dengan mempersiapkan bom.
Kita melihat bahwa bom yang digunakan memang bermacam-macam.
Meskipun bentuknya hampir sama.
Yaitu menggunakan bom pipa.
Tapi ada yang ditumpuk, ada yang ditambah.
Yang jumlahnya ada.
Ada lagi yang ditambahkan bensin.
Pada kasus seperti di gereja Jalan Arjuna.
Kemudian sekali lagi kelompok-kelompok ini.
Tidak terkait serangan-serangan ini dengan masalah-masalah keagamaan.
Yang menyalahgunakan ajaran-ajaran.
Ini tidak terkait dengan sekali lagi agama apa pun.
Nah, kelompok JAD ini yang di Surabaya.
Mereka membuat bom.
Dan kita lihat yang digunakan sementara ditemukan.
Bahan peledaknya adalah jenis.
Ini bahan peledak yang sangat dikenal.
Di kelompok ISIS.
Di Irak dan.
Yang dibuat dari bahan-bahan yang mudah diperoleh.
Demikian rupa dengan bahan-bahan lain.
Serbuknya bisa menjadi serbuk putih.
TATP yang merupakan jenis high explosive.
High explosive itu jumlahnya tidak harus besar.
Perubahan dari padat menjadi gas dengan sangat cepat.
Di dalam kontainer yang tertutup.
Itu bisa menimbulkan efek ledak yang besar.
Setelah kita mengidentifikasi kelompoknya.
Sudah mengidentifikasi juga anggota-anggota kelompoknya.
Saudara Dita yang.
Melakukan bunuh diri di.
Mengetahui ada ledakan lagi.
Di lantai 5.
Di daerah taman.
Rekan-rekan mungkin sudah tahu.
Setelah kita datangi TKP.
Ternyata itu adalah.
Yang terjadi karena kecelakaan kemungkinan besar.
Oleh pelaku sendiri.
Merupakan teman dekat.
Yang pelaku bom bunuh diri.
Di Jalan Arjuna.
Mereka aktif berhubungan.
Dan kemudian pernah juga.
Lapas napi terorisme di Tulungagung.
Di rusunawa tersebut.
Bom yang meledak mengakibatkan.
Tiga orang meninggal dunia.
Dan satu orang anaknya.
Anaknya lagi ada.
Itu selamat dan terluka.
Dan sekarang sudah.
Dirawat di rumah sakit.
Jadi yang meninggal tiga.
Karena ledakan sendiri.
Dan di saat itu.
Akan dilakukan sterilisasi.
Tadi juga ditemukan.
Sejumlah bom pipa.
Yang mirip dengan.
Pipa yang ada di.
Juga ada pipa.
Bom pipa yang tidak.
jadi tidak semua
jadi tidak semua
Jadi nggak semua.
Meledak. Kemudian dari tim.
Melakukan, saya perintah untuk melakukan pengejaran.
Kepada sisa kelompoknya.
Sampai subuh tadi.
Tertangkap 5 orang.
Bernama Budi Satrio.
Merupakan salah satu tokoh.
Karena melakukan perlawanan tertembak mati.
Dan di 5 orang ini.
Bom yang sama.
Tapi sekali lagi.
Karena bahan ledaknya adalah.
Di kalangan kelompok-kelompok.
ISIS di Syria dan di Irak.
Bahan peledak ini disebut.
Ibu daripada setan.
Karena daya ledaknya tinggi.
Kalau bahan peledak lain.
Itu harus diledakkan dengan.
Kadang-kadang dengan guncangan atau panas saja.
Dia bisa meledak sendiri.
Oleh karena itu dianggap.
Dalam bahasa mereka.
Yang di Rusunawa juga diduga demikian.
Mungkin ada kesalahan sweep.
Pada sistem switching.
Atau mungkin terjadi goncangan.
Atau panas sehingga akhirnya meledak sendiri.
Lapangan ini senjata makan tuan.
Setelah operasi penangkapan.
Kita sudah mengidentifikasi.
Lebih kurang pukul 9.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Juga terjadi lagi aksi.
Menggunakan sepeda motor.
Dan membawa bahan peledak.
Dua sepeda motor.
Salah satunya anak kecil.
Ini dibawa juga nih yang kecil.
Pak Kapolda akan menjelaskan.
Bahwa mereka juga satu keluarga lagi.
Sudah teridentifikasi oleh kita.
Karena memang sedang dalam proses.
Ini 5 orang.
Dan 4 orang.
Itu dia akan berusaha masuk ke kantor.
Namun penjagaan Polresta cukup ketat.
Karena ada barrier di situ.
Ada penjaga yang memeriksa.
Nah, pada saat di stop.
Ada mobil di sebelahnya.
Punya anggota akan masuk.
Kemudian terjadi ledakan.
Empat orang meninggal.
Tapi anak tadi terlempar.
Dari anggota kepolisian.
Hingga saat ini belum ada.
Tidak ada yang meninggal dunia.
Tapi ada yang terluka.
Nanti Pak Kapolda akan jelaskan.
Yang di depan Polres adalah bagian.
Dari kelompok yang sama.
Dan kelompok Dita.
Yang mereka ini.
Kalau pertanyaannya kenapa aksinya?
Ya karena memang mereka menguasai.
Mereka melakukan aksi ini.
Karena salah satu pimpinan mereka.
Di Jawa Timur ditangkap.
Dan tadi instruksi.
Fenomena bom bunuh diri sendiri.
Bom bunuh diri wanita.
Ini juga bukan.
Tapi ini yang berhasil.
Polri juga sudah.
Menghentikan dan mencegah.
Kelompok saudara saudari.
Yang dari Jawa Barat.
Dia akan berusaha menyerang.
Tapi berhasil ditangkap.
Dalam keadaan hamil.
Dan kemudian dibawa.
Dan setelah di rutan Mako Brimob.
Beberapa bulan kemudian.
Waktu melahirkan bayi.
Itu yang menolong.
Novi ini dan bayinya.
Itulah Iptu Sulastri.
Polisi yang dipukul itu.
Ditahan di rutan itu.
Serangan bunuh diri.
Itu bukan pertama kali di dunia.
Di Sri Lanka pernah terjadi.
Mungkin masih ingat.
Perdana Menteri ya.
India dulu ya.
Itu juga dikalungkan bunga.
Karangan bunga ternyata.
Syria dan Irak.
Beberapa wanita juga.
Melakukan aksi bunuh diri.
Di manual dan.
Manual-manual tentang itu ada.
Ini baru pertama kali.
Anak umur 9 dan 12 tahun.
Dilengkapi dengan.
Melakukan bunuh diri.
Di Syria, di ISIS, ini mereka sudah lakukan.
Sudah beberapa kali.
Di Syria dan Irak.
Saya kira bagi kita.
Perkembangan-perkembangan seperti ini.
Saya ulangi, tidak terkait dengan agama apa pun.
Tapi ini terkait dengan.
Jaringan di tingkat.
Terkait dengan jaringan yang ada di Timur Tengah.
Kita akan bekerja lebih keras lagi.
Untuk menghadapi ini.
Selanjutnya mungkin saya.
Serahkan kepada Pak Kapolda.
Sedikit lebih detail.
Tentunya mohon maaf kalau nanti tidak.
Tidak bisa kami sampaikan sepenuhnya.
Penyidikan masih berlangsung.
Kita tidak ingin.
Teman-teman di lapangan.
Untuk melakukan penangkapan.
Karena informasi yang kita sampaikan ke publik.
Ini pasti tentunya juga akan menjadi konsumsi.
Namun juga dimonitor oleh.
Saya silakan Pak Kapolda.
Terima kasih Bapak Kapolri.
Rekan-rekan media sekalian yang berbahagia.
Kejadian yang ada di.
Dan kembali ke Surabaya tadi pagi.
Saya ingin update dulu.
Korban secara menyeluruh.
Hari ini yang khususnya di.
Itu jumlah korban.
Dan 7.
Tadi malam di Sidoarjo.
Tambah pelaku yang meninggal.
Itu yang di Rusunawa. Di Rusunawa.
Ada 9 pelaku.
Belum ditambah yang
Surabaya tadi ini.
Pelakunya jumlahnya.
4, seharusnya pelaku.
Anak kecil yang disampaikan Pak Kapolri.
Jadi ini jumlah.
Yang meninggal dunia.
Masyarakat tetap cuma dua.
Orang ditambah pelaku.
Pada pagi hari ini.
Yang di Surabaya.
Belum yang dilakukan.
Yang sedang bekerja, mohon doanya mudah.
Semuanya segera berakhir.
Pada tidak terlalu lama ini.
Perlu saya sampaikan.
Kejadian yang di.
Malam di Sidoarjo.
Juga sama dengan yang di Surabaya.
Semuanya satu keluarga.
Satu kartu KK.
Tadi disampaikan Pak Kapolri.
Yang meninggal 3 orang.
Bapak, ibu, dan anak.
Jadi KK-nya sama 6 sama 6.
Surabaya kejadian 3 TKP.
Satu keluarga, satu kakak.
Berangkat yang pagi hari ini.
Satu KK juga.
Satu KK juga.
Korban satu kakak.
Semuanya berangkat.
Dua motor.
Satu yang kecil.
Selamat dan sekarang dirawat di
Ini jumlah korban yang
Yang meninggal.
Yang tadi pagi di Surabaya.
Ini betul-betul kejadian dalam satu keluarga.
Sungguh memprihatinkan buat kita semuanya.
Surabaya di Polrestabes.
Anggota secara SOP sudah benar.
Kita memang sulit.
Kalau memang orang terobos.
Tak mati, ngajak orang lain untuk.
Dihadang oleh anggota, diperiksa anggota.
Polrestabes sudah melakukan dengan SOP.
Ini kejadian yang ada di Surabaya.
Semuanya dalam satu KK.
Di Surabaya 1 KK.
Di Sidoarjo satu KK. Ini saya juga nggak tahu.
Yang tahu betul adalah.
Dan tim daripada kelompok-kelompok jaringan ini.
Perempuan yang kecil.
Kita lihat kemarin di Diponegoro.
Balita mungkin 10 tahunan.
Dan yang dibonceng di Surabaya juga anak kecil.
Ini sungguh memprihatinkan buat kita.
Kita mohon doanya mudah-mudahan dalam waktu singkat.
Bisa dapat kita selesaikan semuanya.
Rangkaian anggota sudah bekerja semua.
Dalam kendali oleh Bapak Kapolri.
Ini mungkin nanti ada pertanyaan.
Rekan-rekan.
Secara singkat kejadian yang ada di Surabaya.
Identitas pelaku sudah jelas.
Tapi kita tidak usah sebutkan.
Namanya tapi identitasnya aja.
Datanya dengan identitas TM.
Alamatnya di Krukah.
Itu nanti mungkin karena itu tadi.
Tidak semua terbuka.
Karena ada langsung masih pengembangan-pengembangan yang lain.
Jadi nanti mungkin untuk mengenai masalah.
Kita udah punya datanya.
Tapi kita tentu ingin disampaikan ke publik.
Supaya tidak salah.
Nanti kita akan cross check dulu.
Kemudian dengan saksi-saksi yang ada.
Tetangga kiri kanannya.
Setelah itu juga akan dilakukan di NITS.
Nanti kalau sudah jelas.
Nanti akan diupdate lagi.
Disampaikan kepada publik.
Tapi jelas kita sudah menduga.
Persen mereka ya itu.
Dan anak-anaknya. Yang satu lagi.
Ya, demikian tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Kapolri.
Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Yang menjelaskan bahwa polisi segera bergerak cepat.
Untuk segera mengungkap pelaku serangan.
Di tiga gereja di Surabaya.
Dan akhirnya berhasil terungkap pelaku peledakan.
Merupakan satu keluarga.
Kapolri sendiri menduga bahwa ini merupakan balas dendam.
Atas tertangkapnya Aman Abdurrahman.
Aman ini diduga menjadi dalang peledakan di Jakarta.
Termasuk Bom Sarinah dan juga Kampung Melayu.
Bom yang digunakan di Surabaya.
Kali ini merupakan bom pipa.
Dan menyerupai bahan peledak yang sering digunakan ISIS.
Di Irak dan Suriah.
Kapolri juga menegaskan bahwa kejadian ini.
Tak ada kaitannya dengan agama apa pun.
Dan sejauh ini kepolisian sudah
Mengidentifikasi kelompok teroris ini.
Sedangkan peledakan di Rusun Wonocolo.
Adalah akibat kecelakaan pelaku.
Yang mengakibatkan pelaku bersama istri dan seorang anaknya.
Dan polisi juga menemukan sejumlah bom pipa.
Yang mirip di sejumlah TKP.
Dan sampai Senin subuh polisi sudah menangkap
Dengan barang bukti ban peledak bom pipa.
Sementara peledakan di Polrestabes Surabaya.
Juga teridentifikasi sebagai satu keluarga.
Empat pelaku tewas.
Sementara satu menderita luka-luka.
Dan kelompok ini sama dengan kelompok pelaku.
Peledakan gereja pada Minggu pagi.
Fenomena pelaku bom bunuh diri wanita.
Bukan yang pertama karena tahun lalu.
Polisi juga berhasil mencegah peledakan.
Dilakukan oleh terduga teroris wanita.
Dan kepolisian sendiri akan segera bekerja keras.
Bekerja lebih keras lagi untuk menangani masalah ini.
Sementara Kapolda Jawa Timur.
Mengatakan bahwa jumlah korban.
Akibat kejadian ini 25 orang meninggal dunia.
Yaitu 13 orang adalah pelaku sendiri.
Dan 12 adalah masyarakat.
Dan semua pelaku diduga adalah satu keluarga.
Berdasarkan catatan kartu keluarga.
Dan CNN Indonesia juga tak henti-hentinya.
Menyerukan agar masyarakat.
Tidak membagikan gambar kerusakan.
Dan juga kengerian dari lokasi pemboman.
Dengan tujuan tidak memperluas publikasi.